Tercinta saya diejek, dijauhi orang. Biarlah semua kenistaan itu untuk saya. Asal dia... Tenanglah, Bu. Saya juga yakin Santi tidak bersalah.
Asal ibu mau membantunya dengan bersungguh-sungguh. Kalau begitu tunggu apa lagi? Kita berangkat sekarang. Bentar, Pak Indra. Pak, klien saya tetap milik Bapak.
Semenjak saya bertemu dengan Suster Dewi. Karena dia menceritakan Igawan.
Biasa. Itu tidak seberapa dibandingkan dengan beban yang dipikul putri saya, Santi.
Tidak ada seorang pun yang mampu menahan dorongan Anda.
Memang Santi pernah mengalami.
tadi dalam sini ada ulat yang sangat mematikan
Masuk kamar Santi? Ya, semuanya. Santi? Santi? Santi? Santi? Suster, ada orang menjerit. Sepertinya suara Dora. Santi, lepaskan Santi. Ma, sakit, Ma. Santi! Santi! Ma, Santi. Sakit, Ma. Bertahan, Santi. Ma, Ma, Ma, sakit, Ma. Ya, sayang. Santi nggak tahan lagi, Ma. Tapi sakit, Ma. Iya, sayang. Bertahan ya, Naya. Bertahan, Santi. Dokter! Dokter, apakah ada dokter di sini? Indra, tenang, Indra. Indra, tenang. Sakit. Bu, ini sirih milik almarhum. Tadi dalam sini ada ulat yang sangat mematikan. Semula dia bermaksud untuk mengakhiri penderitaan Santi.
Tapi entah mengapa semuanya berbalik, Bu.
Mak, kakek meninggal, Mak.
Kita dapat menolong Rosanti dari kutukan ini.
Lakukan yang terbaik menurutmu.
Pegang dia erat-erat.
Karena ada kemungkinan besar dia akan menyerang balik.
Jangan banyak bertanya.
Lakukan saja.
jangan banyak pertanyaan
Waktu Santi mau menyerang saya.
Arti sudah tiada.
Santi sudah tiada, Nak. Ibu.
Maaf.
Aku